Pak Pur bisa kasih saran kita seperti itu.
Karena dia sendiri tidak melihat bagaimana marahnya bapakku.
Dunia ini seperti akan kiamat besok pagi rasanya waktu itu.
Tapi nyatanya nggak kiamat kan?
Kamu ini suka mendramatisir.
Aku yang anak kandungnya.
Dia suruh angkat kaki dari sana.
Dulu kamu mengecam bapakmu yang pendendam.
Kok sekarang kamu juga dendam?
Nabi selalu memilih pertengahan.
Apalagi mengingat keadaanmu sekarang ini.
Dan untuk tidak memperuncing keadaan.
Lakukanlah pernikahan dengan sederhana saja.
Agar sah hubungan kalian sebagai suami istri di hadapan Allah.
Nah, yang terpenting dalam pernikahan.
Dan mahar atau mas kawin.
Serta ijab kabul.
Suka sama suka dengan memakai mas kawin.
Seperangkat alat sholat.
Dan Al-Quran dibayar kontan.
Saya terima nikahnya Nuni binti Ibrahim.
Suka sama suka dengan mas kawin.
Seperangkat alat sholat dan Al-Quran kontan.
Bagaimana para saksi?
Laki-laki tidak pantas menangis di hadapan orang banyak.
Allah sedang menyaksikan upacara ini.
Dari takhtanya yang bernama Arsy.
Tidak mungkin orang menangis tanpa sebab.
Saat ini anak kita sedang menikah, Pak.
Tapi kita orang tuanya tidak hadir di sana.
Tentu saja tidak bisa hadir.
Karena dia sudah berpaling dari orang tuanya.
Dan memilih jalannya sendiri.
Bukan dia yang berpaling pada kita, Pak.
Tapi kita tidak mau sedikit pun peduli dengan masa depannya.
Pasti dia sekarang sedang menangis.
Karena harus menikah sendirian.
Karena Wali yang harus mendampinginya.
Sedang sibuk merawat dendam di hatinya.
Lalu apa yang harus aku perbuat?
Datang ke rumah musuhku sebagai pengemis.
Dan duduk sebagai wali.
Amit-amit aku untuk melihat mukanya lagi.
Tidak aku sangka sama sekali.
Sudah seakrab itu pergaulanmu dengan setan, Pak.
Tidak tega rasanya.
Saya sering melihat dia terbangun pada tengah malam.
Dan tidak bisa tidur lagi setelahnya.
Kerinduan ibunya pada Ikang membuat getaran pada jiwanya, sehingga
Dia ada kontak batin yang memanggilnya setiap saat. Lalu, apa yang
Harus kami lakukan sebagai jalan keluarnya?
Pak. Hal ini sudah sangat mengganggu.
Ikang. Setiap hari dia harus pergi bekerja dalam keadaan mengantuk. Karena dasarnya adalah rasa rindu, maka
Jalan yang terbaik satu-satunya ialah mendatangi dan melepaskan.
Pak. Pak Mukhtar akan mengusir kami begitu dilihat.
Bagaimana Anda bisa pastikan hal yang belum terjadi? Kalau hal ini sampai terjadi, Pak. Ya, paling tidak kalian
Berbuat baik, bersilaturahmi kepada orang tua. Jangan sekali-kali terfikirkan.
Rasa gengsi, harga diri dalam urusan dengan orang tua.
Bagaimanapun keadaannya.
Kesalahan apa pun yang pernah mereka.
Lakukan. Sebagai anak, kita harus.
Selalu taat dan menghormati.
Bisa kasih saran kita seperti itu. Karena dia sendiri.
Tidak melihat bagaimana marahnya bapakku.
Dunia ini seperti akan kiamat besok pagi rasanya waktu itu.
Tapi nyatanya nggak kiamat kan?
Kamu ini suka mendramatisir.
Aku yang anak kandungnya.
Dia suruh angkat kaki dari sana.
Dulu kamu mengecam.
Bapakmu yang pendendam.
Kok sekarang kamu juga dendam?
Aku tahu kamu bukan dendam.
Cuma letih dan kurang istirahat kan?
Sekarang minum tehnya.
Kemudian mandi dan sholat asar.
Supaya kamu segar dan tenang.
Apa kata dokter?
Mudah-mudahan cerita ini.
Akan mengobati sedihnya hati ibuku.
Kurangi kegiatanmu yang berat hari ini.
dan berhati hati dengan ibumu

Apakah bapakmu tidak melihat?
Betapa cantik dan baik hatinya menantu pilihan anaknya.
Bapak sudah memvonis Nuni sebelum berkenalan.
Padahal Bapak Nuni sudah lama melupakan peristiwa itu, Bu.
Kita tidak perlu mendorong matahari agar segalanya cepat berlalu, Kang.
Allah yang akan menentukan jadwalnya dengan tepat.
Pada satu saat.
Bapakmu akan tahu apa yang selama ini dia lakukan.